Menyambut Hari Stroke Sedunia yang jatuh pada tanggal 29 Oktober.
Ratusan anggota komunitas peduli stroke dan aktivis kesehatan di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah.
Menggelar aksi membentuk rantai manusia.
Dengan bergandengan tangan, massa mengelilingi alun-alun Simpang 7 Kudus.
Sebagai ajakan melawan penyakit stroke.
Selain informasi tadi, kami akan hadirkan informasi lain dari tanah air dan mancanegara.
Saya Ferdi Ilyas, Anda menyaksikan CNN Indonesia Newsroom. Menyambut Hari Stroke Sedunia, ratusan anggota komunitas peduli stroke dan aktivis kesehatan di Kabupaten Kudus, Jawa Tengah menggelar aksi membentuk rantai manusia. Dengan bergandengan tangan, massa mengelilingi alun-alun Simpang 7 Kudus sebagai ajakan melawan penyakit stroke. Ratusan anggota komunitas stroke